Setelah akad nikah digelar bersama dengan Maulid Nabi Muhammad SAW pada Sabtu kemarin pada 15 November.
Resepsi pernikahan Putri Rizik Syihab digelar secara tertutup.
Suasana di depan kediaman Rizieq terlihat tidak seramai kemarin.
Karena resepsi diadakan hanya untuk keluarga dan juga kerabat terdekat.
Karangan bunga ucapan selamat atas pernikahan anak Rizik Syihab.
Syarifah Najwa Shihab terlihat berjejer di depan kediamannya di Petamburan, Jakarta Pusat.
Beberapa orang tampak masuk ke kediaman pemimpin FPI Rizieq Shihab.
Tetapi suasana tidak seramai kemarin.
Hal ini terjadi karena resepsi pernikahan digelar.
Bukan untuk umum, melainkan hanya keluarga dan juga kerabat dekat.
Protokol kesehatan seperti memakai masker diingatkan melalui tulisan yang terpampang di jalan.
Namun beberapa orang yang terlihat tak menjaga jarak.
Kepala Satpol PP DKI Jakarta, Arifin, yang sempat datang menyatakan.
Kunjungannya dalam rangka penegakan protokol.
Menanggapi pelanggaran protokol kesehatan pada acara akad nikah.
Dan Maulid Nabi yang digelar kemarin.
Ia menyebut acara apa pun yang digelar oleh siapa pun.
Jika melanggar protokol kesehatan akan terkena sanksi.
Rincian sanksinya. Nanti kita jelaskan. Ada, ya. Dikenakan denda. Sanksi administratif nanti ya? Iya, karena memang Pergub.
Kan administratif.
Dendanya minimal berapa, Pak?
Dan maksimal berapa?